Banyak ketua umum partai lain juga membicarakan banyak hal tidak tentang partai kedinasan.
Banyak juga bertemu untuk membicarakan hal-hal yang bersifat di luar urusan kabinet.
Tapi tentang kebangsaan yaitu soal politik Indonesia.
Kalau Pak Mardiono tidak mengambil langkah itu ya berarti Pak Mardiono nggak salah kalau ketinggalan.
Saya juga sama, saya juga bertemu sama dengan ketua ketua umum partai politik yang terdahulu ya.
Misalnya apakah bertemu khusus dengan Bapak Presiden ya, empat mata misalnya.
Sama, kita juga lakukan itu.
Dan waktu itu arah pembicaraannya apakah memang sebenarnya ya memang harus mendukung?
Atau ada semacam gesture bahwa memang mendukung Pak Ganjar atau kemudian hal yang lain?
Karena saya ingin mendapat gambaran bagaimana mungkin P3 yang dianggap rasanya tidak memiliki.
Karakter yang cukup pas untuk segera buru-buru, dan tapi ternyata itu diambil oleh Pak Mardiono.
Dan ternyata ini akibatnya lihat, tidak, P3 harus mengambil resiko kehilangan pemilih tradisionalnya.
Kan ada partai yang tidak selamat di bawah kepemimpinan Pak Mardiono.
Ya, sekali lagi saya tidak ditinggalkan oleh pemilih tradisional itu tadi ya, karena P3 saat ini secara nasional itu di kabupaten kota.
Di daerah tadi, kita masih mendapatkan 8 juta lebih suara.
Apakah dengan buru-burunya atau gerak cepatnya ikut mendukung Pak Ganjar Pranowo?
Karena sudah ada Mas Sandi Uno yang bergabung dengan P3 keluar dari Gerindra.
Dan itu harapannya adalah supaya wakil dari Pak Ganjar itu adalah Mas Sandi Uno.
Supaya P3 juga punya coattail effect.
P3 setelah mendeklarasikan Pak Ganjar, tidak lama memang waktunya, kemudian kita mendeklarasikan Pak Sandi.
Sebagai calon wakil presiden yang diusung oleh Partai Persatuan Pembangunan.
Itu memang Kompas TV juga merilis itu.
Karena secara resmi memang kita deklarasikan waktu itu di Hotel Sultan.
Oke, kalau itu tidak terjadi dan kemudian tidak ada strategi yang berubah.
Karena misalnya begini, saya harus membandingkan misalnya Cak Imin PKB, salah satu targetnya adalah
Tetapi ketika gelagat dengan bersama Pak Prabowo, ia tidak sepertinya potensi menjadi wakil presiden lenyap begitu.
Semakin tipis, maka ia pindah haluan.
Mengapa strategi atau kelincahan seperti ini tidak dimiliki oleh Pak Mardiono?
Atau tidak menjadi salah satu opsi yang harus Anda lakukan?
Jadi di P3 itu partai yang cukup demokratis tetapi taat asas.
Jadi di P3 itu ada 4 majelis.
Ada majelis kehormatan yang menjaga kehormatan partai ini.
Ada majelis pertimbangan yang selalu memberi pertimbangan-pertimbangan.
Kemudian Majelis Syariah tentang keagamaan.
Kemudian majelis pakar yang selalu melakukan kajian-kajian untuk langkah-langkah politik itu.
Dari empat majelis itu berpedoman pada enam prinsip perjuangan partai.
Yang ditinggali oleh para pendiri. Singkatnya misalnya Pak Mardiono. Ya.
Dari situ maka tidak kemudian semua keputusan P3 itu kemudian bisa diputuskan oleh seseorang.
Untuk mudah untuk berbalik.
Membalikkan arah itu juga tidak mudah.
Nah, oleh karena itu P3 selalu menjalankan keputusan keputusan dengan senantiasa taat asas.
Itu yang kita jalankan secara demokratis.
Nah, kemudian hubungannya dengan eksternal.
Maksudnya kenapa posisi P3 seolah seperti ya sudah mencalonkan wakilnya, mencalonkan kadernya.
Karena bagaimanapun juga P3 akan mendapatkan coattail effect.
Itu yang menjadi salah satu strategi dari PKB dengan Cak Imin.
Tapi PKB mendapat tambahan suara untuk partainya.
Mengapa pilihan-pilihan untuk menyelamatkan partai?
Demi perolehan suara atau kotel efek itu tidak menjadi prioritas.
Ya, kita sudah memilih dan tentu ini tidak terlepas ya, tadi saya sampaikan bahwa.
Kita memilih bersama sama dengan PDI Perjuangan.
Kemudian kita mendeklarasikan Pak Ganjar.
Kemudian ada Pak Sandi yang kita deklarasikan sebagai calon wakil presiden.
Ini tidak terlepas dari tingkat hasil keputusan strategi politik.
Ya, yang secara bersama-sama tentu ya.
Yang mata rentainya tentu tidak bisa diputuskan.
Ya, antara partai yang kita sebut sebagai koalisi.
Tapi kalau Bu Mega beliau tidak menyebut koalisi ya.
Ya, oke lah, itu kita sebut sebagai kerjasama politik.
Itu juga tidak terlepas ya dari keputusan keputusan arah politik itu.
Atau sebenarnya karena sudah ada Mas Sandi di P3.
Posisi P3 jadi serba salah.
Mau ke Pak Prabowo sudah mungkin karena relasi.
Mau menawarkan Mas Sandi juga sudah tidak mungkin.
Mau masuk ke koalisinya Anies.
Jadi posisi P3 ini tidak punya keleluasaan untuk bermanuver.
Sudah ada Mas Andi situ yang membuat P3 semakin terkunci.
Kalau saat itu ada juga pengamat politik ya.
Yang mengatakan bahwa P3 dengan kehadiran Pak Sandi itu mendapatkan durian runtuh.
Itu kalau nggak salah Mas Adi Prayitno ya.
Tetapi harapan itu kan.
Tidak seperti apa yang kita bayangkan dalam pikiran kita.
Implementasi politik di lapangan itu ternyata beda realitasnya.
Ketika ya kami sesungguhnya sangat berharap ya dengan Pak Sandi itu.
Dengan tingkat popularitas yang menurut pandangan kami.
Itu lebih populer ya.
Itu saya harapkan ya akan kita mendapatkan kotel efek itu.
Tapi kita masih terus berjuang bersama.
Tapi ini juga menjadi cerminan P3 bahwa P3 tidak lagi seperti dulu.
Dengan begitu banyaknya tokoh-tokoh politisi yang tidak saja dihormati.
Ini sesungguhnya menjadi salah satu pelajaran P3.
Bahwa setelah mungkin terakhir Pak Hamzah Haz.
P3 sudah kehilangan tokoh karismatiknya.
Seorang tokoh baik di tingkat lokal maupun di tingkat nasional.
Politik yang tidak saja populer.
Seperti yang pernah dipunyai oleh P3.
Ini sesungguhnya juga menjadi salah satu cerminan.
Mengharapkan Mas Sandi Uno.
Bagus ada Mas Sandi Uno yang ada di situ.
Karena terbukti P3 memang nggak ada orang lagi.
Enggak juga sebenarnya ya.
Di P3 itu ada tokoh karismatik kita yang besar.
Yaitu dulu ada Kiai Haji Maimun Zubair. Ya.
Itu menjadi guru panutan kami semua.
Saya mengatakan dalam politik praktis sekarang.
Betul-betul kehilangan siapa yang ada di panggung politik praktis sekarang.
Yang bisa dianggap menjadi.
Nah, kemudian dari ketokohan Kiai Haji Maimun Zubair.
Di mana beliau juga adiknya Kiai Said Akil Siroj.
Cucu-cucunya juga mencalonkan.
Baik itu Jawa Barat maupun Jawa Tengah.
Termasuk putra dari Kiai Haji Maimun Zubair.
Berarti ketika memang masih ada tokoh-tokoh.
Yang dianggap mampu membawa P3.
Saya sebagai kader P3 yang lahir.
Bukan berada dalam partai partai yang lain.
Apakah bentuk pertanggungjawaban Anda?